Butuh. Saya kebetulan tadi udah ke sana, Bu. Katanya lagi nggak butuh juga. Oh, begitu. Ya udah, Bu, nggak.
Apa-apa, saya permisi dulu ya, Bu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, aku harus nyari kerjaan.
Ke mana lagi? Dari tadi tiap rumah udah aku datengin, tapi nggak ada orang yang butuh.
Murti. Mau ke mana, Mas? Aku mau ke rumah kamu. Tadi Bagus sama Boni datang ke rumah aku. Katanya
Sally sakit. Sally sakit? Kayaknya tadi pas aku berangkat dari rumah, Sally masih baik-baik.
Aja. Apa gara-gara kemarin ya?
Ya Allah, Sally, kamu kenapa lagi, Nak? Kalau bisa ibu aja yang sakit, ibu aja deh, Nak. Kamu.
Jangan ngomong kayak gitu, Murti. Kalau kamu yang sakit, terus siapa yang jagain anak-anak?
Iya mas, yaudah kalau gitu aku mau ke rumah.

Buka.
itu kenapa sih
Gini sih pintunya? Ini pintu.
Kenapa sih? Kok berat banget pintunya nggak bisa dibuka?
Ya ampun, Sally.
Jadi ini semua ulah kamu.
Sally buka dong, nak.
Iya Sally, buka pintunya.
Kalau ibu belum baikan sama Om Gavin.
Aku gak bakalan pernah bukain pintunya.
Ibu baikan dulu sama Mochi.
Dan marahan lagi.
Mau ibu sama Om Davin baikan.
Kita pasti bukain kok.